Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menerima penghargaan Nugrah Jasa Dharma Pustaloka 2022 dari Perpustakaan Nasional.
Malam pemberian penghargaan berlangsung megah digelar di Integrity Convention Center, Kemayoran, Jakarta.
Pada Senin malam, 14 November 2000.
Mentan Syahrul dan Gubernur Khofifah bersanding bersama 23 penerima anugerah Jasa Dharma Pustaloka.
Dari 8 kategori yang turut diserahkan pada malam bertajuk Gemilang Perpustakaan Nasional.
Kategori tersebut antara lain kategori pejabat publik, tokoh masyarakat,
Pegiat literasi, media massa, jurnalis, pelestarian naskah kuno,
Buku Pustaka Terbaik, dan Lifetime Achievement.
Penghargaan diberikan kepada perseorangan, kelompok atau lembaga yang telah berhasil memprakarsai.
Mendorong, serta melakukan kegiatan gerakan pembudayaan kegemaran membaca dan literasi di Indonesia.
Kepala Perpustakaan Nasional.
Syarif Bando pada malam penghargaan tersebut mengatakan.
Nugrah Jasa Dharma Pustaloka hanyalah trofi dan sertifikat.
Namun, kesejahteraan masyarakat sebagai dampak nyata penguasaan literasi adalah penghargaan dan piala yang sesungguhnya.
Terlebih di masa pandemi COVID-19.
Di mana banyak masyarakat terdampak secara ekonomi.
Program transformasi layanan perpustakaan berbasis inklusi sosial.
Justru berhasil menjadi solusi atas persoalan kesejahteraan yang dialami masyarakat.
Di sini masyarakat diajak untuk sama-sama berpikir kreatif.
Berbagi pengalaman, berkreasi menciptakan produk yang bernilai.
Memiliki jiwa entrepreneur, dan berlatih keterampilan soft skill sehingga bisa berdaya meski di tengah kondisi pandemi.
Jadi karena itu malam ini merupakan suatu ajang untuk kita menyatukan komitmen.
Mari bersama-sama menjadikan kegemaran membaca sebagai suatu gerakan nasional.
Dan harus dimulai dari pondasinya.
Di mana pada 2021 kami punya tagline adalah
Memperkuat peran sisi hulu.
Seiring peradaban zaman dan perkembangan teknologi informasi dan komunikasi,
Paradigma perpustakaan pun ikut menyesuaikan.
Mayoritas peran perpustakaan saat ini adalah bagaimana melakukan transfer of knowledge.
Atau transformasi pengetahuan dengan memberikan manfaat seluas-luasnya kepada masyarakat.
Tanpa meninggalkan peran alami perpustakaan sebagai penghimpun karya cetak dan karya rekam manusia.
Lebih lanjut, Syarif Bando mengatakan mencerdaskan anak bangsa dan memperdayakan masyarakat.
Ada peran lain yang tidak bisa diabaikan perpustakaan, yaitu sebagai fungsi pelestarian naskah.
Oleh karena itu, di tahun ini kembali Perpusnas mengusul tiga naskah kuno sebagai ingatan kolektif nasional atau ikon.
Ketiga naskah tersebut adalah Sahyang Siska Kandang Karesian, Syair-Syair Hamzah Fansuri, dan Tambo Tuanku Imam Bonjol.
Malam Gemilang Perpustakaan Nasional 2022 ditutup dengan special performance dari grup band D'Masiv.